Sebuah mobil patroli polisi mendadak masuk ke dalam iring-iringan rombongan tamu KTT ASEAN dari negara Laos di Lingkar Semanggi yang mengarah ke Senayan pada Rabu malam.
Peristiwa ini pun membuat sejumlah petugas yang sedang menghentikan laju mobil lain kaget dan langsung meneriaki mobil patroli itu.